Penerapan protokol kesehatan pada masa era new normal terus diupayakan pelaku wisata untuk menambah daya tarik pariwisata.
Provinsi Bali sebagai salah satu tujuan favorit kunjungan wisata juga mewajibkan seluruh pelaku wisatanya.
Menerapkan protokol kesehatan sebagai upaya untuk menjamin kesehatan dan keyakinan wisatawan untuk berkunjung ke Bali di tengah pandemi.
Bagaimanakah penerapan protokol kesehatan pada sektor pariwisata di Bali saat ini? Berikut liputannya.
Pariwisata menjadi sektor paling terpuruk sejak pandemi COVID-19 melanda dunia, termasuk di tanah air.
Pandemi COVID-19 menyebabkan diberlakukan pembatasan hingga larangan bepergian ke berbagai negara.
Termasuk menutup objek wisata sebagai upaya mencegah penularan COVID-19.
New normal bidang pariwisata, khususnya di Bali, dilakukan pemerintah setempat sejak 5 Juli dan 31 Juli 2020.
Dengan membuka destinasi wisata bagi wisatawan lokal dan domestik.
Pembukaan destinasi wisata di Bali ini pun termasuk menerapkan sertifikasi dan verifikasi bagi seluruh pariwisata.
Termasuk di dalamnya wajib menerapkan protokol kesehatan.
Pemerintah Bali bekerja sama dengan Asosiasi Pariwisata akan melakukan verifikasi terhadap usaha pariwisata di seluruh kabupaten dan kota di Bali.
Sesuai standar yang ditetapkan WHO, yakni cleanliness, health, safety.
pemerintah bali beri kesempatan dari kota di bali untuk menerapkan protokol kesehatan
Jadi protokol kesehatan ini betul-betul harus kita kuatkan, khususnya di sektor usaha industri pariwisata.
Mulai dari hotel, restoran, transportasi, daya tarik wisata, itu semua kita harus pastikan dapat menerapkan protokol kesehatan dengan baik.
Melalui upaya sertifikasi. Ya.
Saat ini terdapat sekitar 451 hotel.
Baik bintang 1 hingga 5, termasuk non-bintang.
Dan 61 daerah tujuan wisata di seluruh Bali.
Telah mendapat sertifikasi protokol kesehatan.
Dari Dinas Pariwisata Provinsi.
Menurut Ketua Tim Verifikasi Pemprov Bali, Yoga Iswara,
Verifikasi dan sertifikasi usaha pariwisata.
Terbagi dalam tiga aspek.
Yakni dilihat dari sisi produk, pelayanan,
Dan pengelolaan yang sesuai dengan protokol kesehatan.
Proses yang kita lakukan.
Yang pertama itu adalah melakukan sosialisasi.
Jadi setelah pergub itu ditentukan.
Kemudian kita melakukan sosialisasi.
Melalui Asosiasi Pariwisata.
Kemudian industri-industri pariwisata yang ada di Bali.
Kemudian tahapan selanjutnya itu adalah.
Kita melakukan proses verifikasi.
Dalam verifikasi ini ada tiga aspek utama.
Yang kita jadikan acuan.
Yang pertama itu adalah sisi produk.
Kemudian sisi pelayanan.
Dan juga sisi pengelolaan.
Salah satu kawasan pariwisata yang mendapat sertifikasi.
Dengan menerapkan protokol kesehatan cukup ketat.
Adalah di kawasan pariwisata The Nusa Dua, Kabupaten Badung.
Pasca dibuka bagi wisatawan domestik 31 Juli 2020.
The Nusa Dua telah memiliki 15 tenan.
Yang terdiri dari hotel berbintang.
Pusat perbelanjaan, dan wisata Tirta.
Yang telah lulus verifikasi.
Selain di sekitar kawasan,
Penerapan protokol kesehatan juga wajib diterapkan.
Di masing-masing hotel, seperti mencuci tangan.
Cek suhu tubuh, physical distancing,
Dan pembayaran secara offline.
Pengunjung di pusat perbelanjaan pun wajib melewati.
Protokol kesehatan sebelum berbelanja.
Managing Director The Nusa Dua, I Gusti Ngurah Ardita.
Menerangkan penerapan protokol kesehatan.
Bagi pengunjung di dalam kawasan telah dilakukan.
Sejak awal pandemi berlangsung.
Bahkan, saat ini The Nusa Dua menjadi pilot project.
Destinasi wisata yang menerapkan protokol CHS.
Yang disusun Kemenkraf dalam New Normal Pariwisata.
Baik Bali dan nasional.
Kita berkoordinasi sejak awal.
Tepatnya lebih kepada di bulan awal-awal bulan April.
Kita sudah mempersiapkan bahwa Nusa Dua ini.
Sebagai pilot project untuk recovery pariwisata.
Jadi semuanya sudah kita siapkan.
Dan pada saatnya nanti itu dimulai.
Dan tentunya ada bagian-bagian yang kita berlakukan sekarang.
Sesuai dengan SOP yang kita tetapkan.
Pembatasan mereka yang masuk ke kawasan.
Kemudian kita melakukan cek terhadap kesehatan.
Kemudian kita harus cek terhadap sisi security-nya.
Memastikan bahwa orang yang masuk ke dalam kawasan.
Itu memang mereka layak untuk masuk.
Sejak dibuka bagi kunjungan wisatawan Nusantara,
Dengan penerapan protokol kesehatan era new normal,
Tingkat akupansi hotel di kawasan The Nusa Dua.
Yang dioperasikan 12 tenan hotel yang telah tersertifikasi.
Penerapan protokol kesehatan di kawasan wisata The Nusa Dua.
Termasuk daerah kawasan wisata lainnya di Bali.
Diharapkan dapat menambah kepercayaan pengunjung berwisata.
Meski di tengah pandemi COVID-19. Tim Liputan CNN Indonesia.